Ya, Bapak kerja jangan diforsir.
Kan juga baru sembuh.
Jadi biar pulihnya bisa lebih cepat.
Sampai ketemu ya, Pak.
Seandainya kamu tahu, Kat.
Selama saya buta.
Kamu adalah orang yang paling berjasa buat saya.
Aku sampai mimpi kayak gitu ya?
Hubunganku sama Randy akan berakhir seperti mimpiku.
Nah, sepertinya cuma ada satu orang yang bisa membuat Jesse bahagia.
Kamu tahu orang itu siapa?
Seandainya ada sesuatu yang bisa saya berikan ke kamu.
Sebagai timbal balik kamu relakan Randy.
Saya akan kasih semuanya.
Jesse sudah kehilangan semuanya, Catherine.
Adi adalah dunianya Jessica.
Adi adalah segalanya bagi Jessica.
Hampir.
Iya, no.
makan deh ganti
daripada kita makan banyak banyak
Siapin.
Sekalian mau nanyain ke dokter James. Ya.
Iya, Pak, aku juga gak sabar mau pulang.
Pengen ketemu Rena.
Pengen kerja lagi.
Ya udah, Mama sama Papa ke depan ya. Ya. Ayo.
Allah, aku sama sekali gak nyangka.
Akhirnya jadi kenyataan aku bisa melihat lagi.
Dan ini semua berkat Catherine.
Catherine udah sangat berjasa.
Gak tahu gimana caranya ngucapin terima kasih.
Bapak apa kabar?
Kamu tahu kenapa?
Karena saya sudah bisa ngeliat lagi sekarang.
Ya sekarang sih masih tahap penyembuhan.
Mungkin agak sedikit.
Terus masih agak membayang.
Tapi semuanya semakin membaik.
Kalau begitu saya senang sekali dengarnya.
Terima kasih, terima kasih.
Ya, semua ini karena.
Karena rekomendasi kamu lah.
Saya juga nggak tahu gimana caranya ngucapin terima kasih.
Pak, saya telepon Bapak mau remind.
Besok itu kita ada meeting di Brawa Resto.
Nah, kebetulan Bapak kan masih di Penang.
Ini mau di reschedule atau bagaimana, Pak?
Oh, kalau soal itu saya juga lagi nunggu.
Updatean dari dokter.
Mudah mudahan kalau seandainya dokter ngizinin hari ini udah bisa pulang.
berarti meetingnya kita lanjut
Nanti saya update lebih lanjut aja ya hari ini ya.
Baik, Pak, saya tunggu kabarnya ya, Pak.
Kalau seandainya saya balik, saya mau nanya kamu mau oleh-oleh apa?
Bapak nih ada-ada aja deh.
Gak usah, Pak, gak usah bawa oleh-oleh.
Saya lihat Bapak pulang dengan selamat, sehat-sehat aja saya senang.
Sampai ketemu ya, Pak.
Sampai ketemu di Jakarta.
Saya juga gak sabar, Pak, untuk kerja lagi.
Kalau menurut saya, Bapak kerja jangan diforsir.
Kan juga baru sembuh.
Jadi biar pulihnya bisa lebih cepat.
Sampai ketemu ya, Pak.
Seandainya kamu tahu.
Selama saya buta.
Kamu adalah orang yang paling berjasa buat saya.
Oh.
Bikin mata.
Saya perih nih.
Udah.
dia masih disana
Ma.
Kamu masak sendiri?
Aduh, kok tumben kamu masak sendiri sih?
Padahal biar aja mama yang masakin.
Enggak, gak usah, Ma. Gak usah.
Kamu udah selesai masaknya? Iya.
Aduh, ya udah biar mama yang beresin nantinya. Udah.
Aku langsung berangkat ya, Ma.
Udah, biarin aja.
Tumben Randy masak sendiri.
Buat siapa itu ya?
Pasti buat Mbak Catherine kayaknya.
Udah saya beresin aja.
Kamu gak kerja deh hari ini?
Pak Nino kan masih di Penang.
Jadi aku harus nunggu dia pulang dulu.
Ada tamu tuh.
Yaudah, aku yang buka ya.
Siapa yang datang ya?
Kok gak ada orang?